Ruas Jalan Sulaiman kawasan Rawabelong, Kebonjeruk, Jakarta Barat ini mendadak ramai.
Pedagang ikan bandeng dadakan membuka lapak mereka di ruas jalan ini.
Sejak beberapa hari sebelum Tahun Baru Imlek.
Kurnain adalah pedagang dadakan yang setia selama 12 tahun terakhir.
Menjual ikan bandeng setiap menjelang tahun baru Imlek.
Dalam sehari, warga Kembangan Jakarta Barat yang berprofesi sebagai sopir ojek online ini
Mampu menjual sekitar 1,5 kuintal bandeng.
Dengan keuntungan rata-rata 1 hingga 2 juta rupiah per hari.
Memang ini sebetulnya emang agenda tahunan.
Jadi memang kita dagang setiap tahun khusus untuk bandeng Imlek.
Ya bandeng gede-gede lah.
Ini harga hari tahun ini benar-benar harga emas lah.
Rata-rata harga ikan bandeng dijual Rp80.000 per kilogram.
Seekor bandeng beratnya bisa mencapai 2 hingga 4 kg.
Saya biasa tiap tahun beli.
Ukuran ikannya lumayan besar.
Kita orang Betawi khasnya ya, bandeng ini setiap tahun kita beli.
Untuk bagi-bagi saudara-saudara semua. Famili.
Pasar bandeng dadakan ini beroperasi sejak 27 hingga 31 Januari.
Pukul 4 pagi hingga tengah malam.
Ikan-ikan bandeng berukuran besar laris diburu.
Karena memiliki makna khusus dalam tradisi Tionghoa.
Dalam budaya Tionghoa, ikan bandeng ini merupakan salah satu simbol penghormatan.
Dan rasa berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia.
Ikan bandeng ini dipercaya dapat mendatangkan keberuntungan.
Mengkonsumsi ikan bandeng pada tahun baru Imlek.
Diyakini bisa mendapatkan rezeki berlimpah.